Saudara, kita lanjut ke informasi lain. Anak komedian Isa Wahyu Prastantyo atau Isa Bajaj diduga menjadi korban tindak kekerasan dari orang tak dikenal di alun-alun Magetan, Jawa Timur saat sang anak bermain bersama kakaknya.
Berbekal visum dan keterangan anak, komedian Isa Bajaj mendatangi kepolisian Resor Magetan, Jawa Timur.
Ia melaporkan kasus dugaan kekerasan yang dialami anaknya yang berinisial C berusia 4 tahun.
Dari cerita kakak korban, korban sempat ditendang seorang laki-laki berkacamata saat bermain di alun-alun Magetan.
Makanya masih penyelidikan juga.
Terus dari hal tersebut langsung saya bawa ke rumah sakit, memang ternyata ada luka di bagian kemaluan.
Mudah-mudahan ada CCTV yang bisa memperjelas dengan keterangan-keterangan yang diambil dari kakaknya.
Itu, polisi merespons laporan dugaan kekerasan yang dialami putri komedian Isa Bajaj.
Yang terjadi pada Kamis lalu, 18 April di Alun-Alun Magetan, Jawa Timur.
Polisi menelusuri tempat kejadian perkara, termasuk memeriksa CCTV dan mencari saksi.
Keterangannya ya itu masih kita internal kan, karena itu untuk pengembangan kita lebih lanjut.
Dan yang jelas dengan kita terimanya laporan ini, kita melakukan pengembangan di TKP dan beberapa tempat yang ada di situ.
Kita juga sudah melakukan untuk memeriksa saksi-saksi yang ada di situ.